Kamar Dagang dan Industri DKI Jakarta mengusulkan agar seluruh tempat hiburan malam tutup selama 14 hari.
Hal ini dilakukan sebagai langkah preventif atas peredaran wabah virus corona atau COVID-19 di Jakarta.
Pernyataan ini disampaikan Ketua Umum Kadin DKI Jakarta, Diana Dewi.
Usai menggelar pertemuan dengan Dinas Tenaga Kerja dan Transmigrasi serta Apindo di Jakarta.
Diana Dewi meminta seluruh perusahaan di DKI Jakarta segera mengambil langkah tepat.
Untuk menyelamatkan aset dan karyawannya dengan melakukan penutupan selama 14 hari.
Kadin DKI Jakarta juga mengusulkan agar seluruh perusahaan di Jakarta melakukan dengan tiga klaster.
Yaitu melakukan pelayanan seperti biasa, diliburkan sebagian, dan meliburkan seluruh karyawan.
Berani berkata bahwa DKI Jakarta.
Kadin.
Siap membantu untuk preventif dengan lockdown.
Pemprov DKI Jakarta kembali mengeluarkan kebijakan terkait antisipasi penyebaran virus corona di ibu kota.
Setelah sebelumnya mengubah pola belajar sekolah, penutupan tempat umum hingga meniadakan.